Terkuaknya kasus suap rancangan peraturan daerah reklamasi yang melibatkan anggota DPRD DKI Jakarta.
Dan juga perusahaan pengembang membuat mega proyek yang dicanangkan pada tahun 1995 ini menjadi sorotan.
Seperti apa proyek yang direncanakan yang mampu menambah 51 ribu hektar lahan baru di Teluk Jakarta tersebut?
Arya Dita Utama merangkumnya untuk Anda.
Provinsi DKI Jakarta yang merupakan provinsi terkecil di Indonesia.
Memiliki luas sekitar 661 km persegi dengan jumlah penduduk lebih dari 10 juta jiwa.
Dengan laju urbanisasi yang tak terbendung serta keterbatasan lahan,
Kota yang memasuki usianya yang ke-489 tahun tersebut memiliki kepadatan penduduk sekitar 15.000 jiwa per kilometer persegi.
Untuk menambah jumlah luas lahan yang ada di ibu kota.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana membangun 17 pulau buatan di Teluk Jakarta.
Dengan luas lahan lebih dari 51.000 hektar.
Pulau tersebut akan dilakukan secara tematik.
Pulau-pulau dari ujung barat diperuntukkan untuk kawasan pertokoan, niaga, dan jasa keuangan.
Sementara pulau dari ujung timur dijadikan sebagai kawasan logistik dan industri.
Yang terintegrasi dengan pelabuhan laut dalam.
Pulau-pulau tersebut nantinya akan dilindungi tanggul laut raksasa.
Yang sekaligus menjadikan waduk pengolahan air buangan dari 10 zona daratan Jakarta.
Serta 13 sungai yang bermuara di Teluk Jakarta.
Guna mendukung mobilitas antar kawasan, 6 lajur jalan
Tol akan dibangun bersama dua trek MRT yang terintegrasi dengan infrastruktur yang sudah ada.
Meski pembangunan megaproyek ini sempat tercoreng dengan skandal pemberian suap.
Namun pemerintah Provinsi DKI Jakarta menegaskan bahwa pembangunan proyek ini akan terus berjalan.
Terlebih pembangunan pulau baru diperlukan untuk mengantisipasi jumlah penduduk DKI Jakarta.
Yang diperkirakan mencapai 16 juta jiwa pada tahun 2020 mendatang.
Arya Ditotama, Jakarta.